Karena kan satu di ganda campuran dan satu di ganda putri.
Jadi Pak Paloh juga nggak bocorin tuh ke Pak Jokowi?
Tapi kenapa gue ikut streetball itu karena waktu itu si Mas Budi itu ngasih gue dealing kayak,
Tapi kalau sesudah lewat dari college.
Sangat lama begitu ya Pak Patria.
Nah ini Chen langsung aja ini Chen.
Dan memang pemerintah lagi ada wacana untuk ban TikTok Shop ini.
Apakah pembagian jatah kekuasaan itu dilakukan secara transparan?
Padahal kalau dulu memang beberapa faktor pendukung yang menyebabkan kawasan Tebet ini ramai.
Nah, kalau investasi sifatnya dia harus legal.
Cemburu kepada istrinya, saudari D.
Bisa setiap BUMN pegang olahraga-olahraga di Indonesia bagus.
Dikasih masukan. Kita juga sebagai junior kan tanya-tanya kan.
E-commerce dan social commerce itu adalah satu keniscayaan yang sudah hadir.
Namun Haitham Subhi dari Settlement Services International mengatakan.
Tapi berarti sekarang olahraga home workout aja lah ya berarti ya. Masih.
Tidak ada urgensi membentuk Presidential Club.
Tidak semuanya pemulung, sebagian besar hanya sekedar menunggu uluran tangan para dermawan.
Mas Yuli sampai ketakutan itu kalau bisa nancep.
Ada 95% saya catat yang saya himpun dari berbagai pihak, Mbak Aisyah.
Yang membedakan kita dengan yang lain tuh mungkin dari oysternya itu sendiri ya.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir dalam melaksanakan kegiatan selama libur Natal dan Tahun Baru.
Di Indonesia banyak, di ASEAN itu kalau tidak salah sampai 75 juta.
Itu juga ada barang-barang mewah, tas, dan lain-lain.
Dari London. Selamat sore.
Di lahan kosong komplek perumahan Nusa Kirana, Cilincing, Jakarta Utara pada Senin 23 Januari.
Sedang berdiskusi di Kairo di Mesir dan juga kondisi sejak peringatan Israel terhadap masyarakat Gaza.
Itu relasinya om dan ponakan itu.
Ini kan mempunyai data yang memang sangat luas banget.
Oke, artinya dari sisi relawan, karena dari sisi projo.
Dan ketika dia memiliki kesempatan, maka dia kemudian mengulanginya.
Dua ini ya, dua raksasa perusahaan digital ini ke arah ini ya, ke arah merger begitu dan.
Tapi hal tersebut tidak menyurutkan semangat dari anak-anak ini.
Nah, ini agak sedikit berbeda dengan konsep BTS ya.
Iya kan, jangan diikutin lah.
Gue dari awal main basket bener-bener karena keluarga gue seneng main basket.
Mana yang memiliki nilai komersialnya.
Mempertanyakan kenapa vonis yang dijatuhkan oleh pengadilan yang lebih rendah itu bisa 10 tahun.
Buat kami, kalau saya pribadi sebagai pendatang, Australian Day kita ingin merasakan sebagai sebuah
Kita sudah mikir, padahal handicapnya itu kan.
Hadirin yang berbahagia telah bersiap melintas flight selanjutnya.
Untuk Bali itu tahun kapan berarti?
Ini kalau Koko suruh milih satu momen, pengen muter balik waktu, pengen muter ke mana Koko?
Which is kan berarti masih smp tuh waktu itu kan.
Satu demi satu upaya untuk menyelesaikan kasus Al Zaytun dilakukan, namun tidak semua bersambut.
Karena mereka itu kayak Jawa banget kan bahasanya.
Dikasih vitamin saraf sama anti nyeri.
Juga menyuguhkan suasana kedai kopi serta interaksi barista dan pengunjung. Walaupun kita nggak bisa juga menafikan bahwa online itu juga bisa kita.
Pada waktu berangkat dan pulang kerja, jumlah penumpang LRT Jabodebek selalu meningkat jika dibanding bukan saat jam berangkat dan pulang kerja.
Jadi kalau sekarang kan kadang.
Buat gue kita harus kasih hal-hal yang baik aja.
Ternyata wah, ada potensi baru nih untuk mencari mata pencarian banyak.
Sampai dengan satu bulan ke depan, kami tidak mengedepankan penerapan sanksi.
Iya, dan gue yang banyak yang gue idolakan juga kan gitu.
Hampir nggak pernah dimain, baru dimasukin langsung dikeluar.
Suatu hari untuk apakah itu melakukan refleksi atau melakukan peringatan atau perayaan.
Sementara ketika misalnya kita kalah dan harus tanding lagi lawan Guinea itu melelahkan.
Saya rasa dengan di laga-laga sebelumnya juga Komang Teguh menunjukkan kalau dia juga merupakan salah satu back potensial untuk Indonesia.
Dan menunggu ya, seperti itu. Nah, kemudian untuk di Stasiun Padalarang sendiri, selain tentunya sudah secara fisik juga terhubung dengan kereta feeder di Stasiun Padalarang KAI.
Memang kalau kita lihat dari data ya.
Kemudian mengatur siklus tidur.
Laki-laki dan perempuan nggak bisa, bahkan banyak yang lebih unggul.
Ke Undang Undang Dasar.
Kalau kita tadi sempat disampaikan juga ini ada modal-modal seperti ada pemain Irak, dua pemain Irak yang tidak dimainkan malam hari ini.
Tapi misalnya banyak gunung berapi kan kita sebenarnya banyak itunya.
Tempat penyelenggaraan kalau kita mulai dari pagi tadi kita sholat Id.
Tapi BTW ya.
Tawa Cakman ini berlokasi di Jalan Gunung Sari, Surabaya.
Lebih dari 80% permohonan dispensasi perkawinan anak.
Semua kuliner berkuah asal kota Makassar ini masing-masing memiliki rasa yang khas dan tentunya menggugah selera.
Saat kita ucapkan kata per kata itu harus benar agar tidak merubah maknanya.
Apa pengen berkembang, jadi kayak ya memaksakan badan, jadi muntah. Benar, benar. Dan drillnya.
Segmen Sehari menjadi perajin kain sutra.
Jadi selama kita mengikuti itu masih aman.
Daging sapi ini untuk isian sotonya, ini harganya sekarang tadi pengelola mengatakan Rp130.000 per kilogram.
Hingga munculnya fenomena sensori ketika makanan dikonsumsi.
Kita butuh seperti apa kan begitu.
Dia. Mantap ya. Dia sekarang denger-denger lagi deket sama yang Sarah-Sarah itu ya. Wah, Kegap sama gua kemarin.
Itu kan pasti karena apa yang kita masukkan ke dalam mulut kita lebih banyak daripada apa yang kita keluarkan.
Kalau ada penyesuaian misalnya tarifnya naik, golongan tertentu.
Perdana, wah itu mau pingsan. Muntah nggak tapi nggak? Muntah, muntah. Eh, lu diinfus berapa hari?
Perlu segera menyadari pentingnya menata kembali kawasan pesisir Karawang.
Berarti lu tahun kedua lu pindah ditawarin di mana itu?
Jadi perubahan itu aja wajar lah. Dan yang lainnya perubahan dari suhu laut dan arus laut sendiri.
Wasita diberi modal usaha untuk bisa mandiri.
Sehingga kita rujukkan semuanya ke kamar jenazah dari dua rumah sakit.
Oke, ini kayak buat ngasih tahu kalau sudah waktunya feeding time.
Jadi akhirnya saya bersedia untuk give up mimpi saya untuk menjadi Mr. Olympia.
Kita yakin juga sebetulnya terjadi juga di PTN yang lain.
Namun saat ini sekitar sepertiga wanita akan mempunyai bayi pada siklus IVF pertama mereka.
Dianulir begitu ya.
Nggak tahu juga tuh kalau gitu.
Prabowo masuk istana, otak-atik kabinet dan bentuk Presidential Club bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
More sustainable, or all the commodity supply.
Yang dituding melakukan genosida terhadap masyarakat Palestina.
Salah satu yang paling dominan di dalam penurunan tanah itu adalah karena pengambilan air tanah yang berlebihan.
Ya karena kayak apa tuh, jadi kayak kalau bahasa Sunda mah kabita gitu.
Bayangkan, masih banyak yang mendiami beragam sudut kota dan tidak terjamah oleh Satpol PP.
Actually waktu itu I didn't really know about schools or basketball in Indonesia.
Itu alat problem solving yang kami nantinya akan kita sampaikan kepada masyarakat.
As well. And by looking at those commodities.
Baru ya bagi untuk bisnis hotel.
Kemudian diabetes dan sebagainya.
Tidak ada regulasi terkait pemberian subsidi ini dan tidak semua toko di marketplace mendapatkan subsidi.
Keluarga saya, anak-anak bisa sekolah.
Ada pressing di sana dan saya rasa Irak juga belajar kan.
Nah, sel darah itu ada tiga, sel darah merah untuk mengangkut oksigen, sel darah putih untuk melawan infeksi, dan keping darah atau trombosit untuk menghentikan pendarahan.